Gerai mungil di salah satu pusat perbelanjaan di Surabaya ini kembali dikunjungi pembeli.
Maklum, sejak diberlakukan physical distancing atau jaga jarak fisik pada pertengahan Maret lalu,
Mal ini sepi pengunjung.
Gerai kaos milik Hadi Reksa ini pun sampai-sampai tak pernah didatangi pembeli.
Pandemi COVID-19 menggerus usaha sablon kaosnya.
Hadi mengatakan usahanya nyaris bangkrut.
Sampai akhirnya seorang kawannya datang memesan kaos dengan tulisan physical distancing.
Dari sanalah ide muncul.
Berbekal kemampuan mengutak atik bahasa lucu dan ide segarnya, Hadi membuka peluang baru.
Kini mesin presnya pun kembali panas melayani pembeli.
Baru awal April ada satu orang teman pesan, itu pun dengan desain yang basic, desain yang cuman physical distancing. Setelah itu saya coba mengembangkan dengan mencoba kutipan-kutipan yang menggelitik, unik, dan membuat orang tersenyum di tengah corona.
Jadi kalau untuk bisnis memang kalau untuk memulihkan kondisi yang terpuruk 3 minggu memang masih berat.
Tapi paling nggak buat survive, alhamdulillah masih bisa bertahan.
Selain itu juga kita membantu pemerintah dalam upaya mengkampanyekan aksi jaga jarak.
Kalimat yang disukai pembeli antara lain.
Jaga jarak tapi jangan jauh-jauh, nanti aku kangen.
Ekonomis sekaligus membantu pemerintah mengkampanyekan jarak aman selama pandemi COVID-19.
Hadi juga melayani kalimat berdasarkan permintaan konsumen.
Dalam kampanye kali ini, apalagi saya berprofesi sebagai model.
Jadi dengan kalimat seperti ini itu akan lebih mudah diterima oleh masyarakat.
Jadi dengan kalimat yang saya pilih ini, jaga jarak, itu sangat cocok ya.
Apalagi ketika dalam.
Bentuk kaos sangat mudah untuk diterima oleh masyarakat.
Lambat laun, pesanan pun datang.
Baik perorangan maupun komunitas.
Hadi dan seorang kawannya dari kalangan tenaga kesehatan lantas berinisiatif membangun aksi sosial.
Dari setiap pembelian kaos, ia menyisihkan Rp5.000 untuk didonasikan dalam bentuk alat perlindungan diri atau APD.
Bagi tenaga medis di sejumlah rumah sakit yang membutuhkan.
Pengadaan APD atau donasi, kita memang dari angkatan kita.
Ada penggalangan dana, jadi entah berupa apa pun itu, tapi kita menyalurkannya berupa barang langsung.
Kita tidak menyalurkan berupa uang karena memang yang dibutuhkan para tenaga kesehatan di garda terdepan itu adalah berupa barang.
Karena sangat sulit sekarang mencari.
Barang-barang APD tersebut.
Hadi merupakan satu dari 6,8 juta pelaku usaha mikro kecil menengah yang tercatat di pemerintah Provinsi Jawa Timur yang terkena dampak langsung pandemi COVID-19.
Selain mengandalkan kreativitas, mereka berharap ada intervensi dari pemerintah berupa kebijakan yang berpihak pada mereka.
Agar produksi tetap berjalan sehingga tetap bisa menggaji pekerja.
Miftah Farid, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.